Udah malam, si Bang Kohar ke mana ya? Belum pulang-pulang ya?
Nih laki satu susah banget tinggalin.
Apalagi sini ganggu aja ya, orang lagi seneng juga.
Nanti pulang kerja kamu pulangin ke sini ya.
Kalau misalkan aku pulang.
Karena ibu selalu sedih ngeliat aku sama Kak Aida bertengkar.
Iya ya, nanti Meka pulang.
Yaudah, Ibu, Meka masih banyak kerja nih.
Mereka kerja dulu.
terima kasih mau kembali
aku apa ngerti

Hah! Siapa?
Kamu gak perlu pura-pura gak tahu ya.
Kamu suruhan Farah kan?
Pak Bram nggak boleh tahu.
Kalau aku sebenarnya disuruh sama Bu Ayu.
Kamu bilang sama dia ya.
Dia nggak akan bisa menghancurkan rumah tangga saya sama Ayu.
Bernama Farah itu.
Diduga sebagai selingkuhannya Pak Pras.
Tolong bersihin sampah ini dong.
Udah berserakan banget. Oh, iya. Bentar ya, Mas. Iya, Mbak.
Kamu.
kamu gak apa apa
Kamu pakai gelang ini ya.
Kalau kamu jadi pacar aku?
Si Bang Kohar ke mana ya?
Belum pulang-pulang ya?
Apalagi sini ganggu aja ya.
Orang lagi seneng juga.
Kok belum pulang-pulang?
Lagi pacaran ya?
Kamu selingkuh ya, Bang?
Apaan sih lu, dah?
Sama suami sendiri.
Kenapa sih lu?
Nih ya bang ya.
Gue buang sekarang juga.
Pulang gak lo?
Abang lagi kerja nih ya.
Gua dipecat kalau gua balik ke rumah sekarang.
Ampe lo ketahuan gak kerja.
Udah lu tenang aja sama gue, kenapa sih?
Telepon dari siapa?
Tapi tenang aja kok.
Yang penting kan.
Ih, bisa aja.
Bantuin Salma yuk tutup tokonya.
Eh, si Neng sih lagi.
Sekarang kamu yang jadi tumbalnya.
Padahal aku cuma pengen ketemu aja sama Bimo.
Yah, Bimonya lagi main.
Ya udahlah, aku ke Meka aja.
Bim, kenapa kamu menempatkan aku di posisi yang begitu sulit?
Kasian Meka, hidupnya berat.
Pasti dia habis dimarahin lagi sama kakaknya.
Meka, aku baru aja dari toko buku.
Nih, aku beli dua buku.
Yang satu buat aku, yang satu buat kamu.
Meka, gimana kalau misalkan malam ini kamu nginep di rumahku?
Enggak, pokoknya aku gak mau denger ada penolakan dari kamu.
Meka, mudah-mudahan sedih kamu sedikit terobati.
Karena malam ini kamu gak bakalan ketemu sama kakak kamu yang jahat itu.
Ibu aku nelfon.
Kamu tidur di mana, Nak?
Ibu gak usah khawatir ya.
Aku sekarang lagi nginep di rumah Dina.
Yang penting kamu tidur di tempat yang aman ya.
Jangan tidur di jalanan.
Semoga besok Meka bisa mendapatkan uang dan kita bisa pindah ke kontrakan yang baru.
bu selalu doain meka
Selalu doain buat kamu, Nak.
Ya udah Bu kalau gitu. Assalamualaikum.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sama.
Sejak kejadian itu, mereka jarang ada di rumah.
Kok gelap gini?
Siapa yang bikin semua ini?
Aku melihatmu sudah sejak lama di kafe itu.
Sebenarnya aku sengaja menumpahkan minumanku untuk mendapatkan perhatian dari kamu.
Makasih ya. Kalian.
Bram. Ayo.